Gempa magnitudo 6,6 skala Richter mengguncang Banten Jumat sore. Untuk mengetahui dampak dan kerusakan akibat gempa,
Sudah terhubung melalui sambungan telepon Oni Gusroni, relawan di Desa Sidamukti, Pandeglang, Banten.
Selamat malam, Pak Oni.
Selamat malam, Ibu Eva. Ya.
Pak Oni, bagaimana situasi terkini di sana pasca gempa, Pak?
Pasca gempa ya, sebagian masyarakat sudah banyak yang mengungsi ke arah yang lebih tinggi.
Dan beberapa rumah di Sidamukti itu mengalami kerusakan, Ibu.
Seberapa berat kemudian dampak kerusakan yang terjadi akibat gempa 6,6 skala Richter ini, Pak?
Dampak kerusakan sementara yang kami rilis tadi itu ada 12 rumah.
Itu juga belum kami cek ke lapangan malam ini gitu.
Pada saat tadi terjadinya gempa, situasinya seperti apa, Pak?
Sampai kemudian ada 12 rumah yang rusak.
Situasi tadi ketika itu tadi lumayan cukup terasa gempa.
Gitu kan, sehingga masyarakat hamburan keluar rumah.
Bahkan kebetulan saya juga tadi lagi dengan anak-anak sekolah, dengan anak pramuka gitu, langsung keluar rumah, keluar sekolah.
Dan langsung saya suruh pulang ke rumahnya masing-masing.
Bangunan yang tadi Pak Oni sebutkan rusak itu apakah juga termasuk fasilitas umum misalnya sekolah ataupun fasilitas umum lain, Pak?
Fasilitas umum seperti sekolah, kantoran perkantoran pemerintah itu belum ada laporan yang resmi dan belum ada laporan, dan kami juga cek lapangan belum ada yang melaporkan bahwa fasilitas umum yang rusak.
Jadi 12 bangunan yang rusak itu semuanya rumah begitu ya Pak ya?
Apakah kemudian akibat gempa ada yang mengalami luka-luka begitu, Pak?
Karena kalau kita lihat gambarnya ini ada beberapa rumah yang kemudian atapnya roboh dan lain sebagainya.
Apakah ada yang terdampak akibat kerusakan ini?
Alhamdulillah untuk di Desa Sidamukti, umumnya Kecamatan Sukaresmi itu tidak ada yang.
Dampak langsung kepada orangnya, artinya tidak ada korban jiwa gitu.
Pak Oni tadi mengatakan bahwa ada sebagian warga yang kemudian mengungsi ke atas.
Nah, mengungsi ke atas ini maksudnya bagaimana?
Dan berapa banyak kemudian warga yang mengungsi?
Perlu dilaporkan ya Bu ya.
Yang di pesisir pantai, Panimbang, Sukaresmi, itu sebagian sudah mengungsi ke yang lebih atas.
Itu ke daerah Muncul dan ke daerah Pasir Kadu.
Itu mengungsi ke mana, Pak? Apakah ke rumah kerabat atau ke fasilitas khusus?
Ke rumah kerabat dan juga ke fasilitas umum yang kira-kira memang jauh dari pantai gitu kan.
Bagaimana kemudian dengan pemerintah setempat, Pak? Apa yang kemudian sudah dilakukan?
Terkait dengan dampak yang terjadi akibat gempa ini.
Pemerintah setempat, BPBD Kabupaten Pandeglang juga udah cek lapangan dan udah merilis data rumah-rumah yang terkena dampak gempa.
Terakhir mungkin apa yang kemudian diharapkan dari pemerintah setempat terkait dengan dampak kerusakan yang terjadi akibat gempa ini, Pak Oni?

Baiklah, Pak Oni Gusroni, relawan di Desa Sidamukti, Pandeglang, Banten.
Terima kasih atas informasinya untuk CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Ibu.